Inilah aktivitas warga di tiga desa Kecamatan Batang-Batang, Sumenep, Madura, Jawa Timur.
Yakni Legung Barat, Legung Timur, dan Dapinda.
Nyaris semua aktivitas warga dilakukan di atas pasir.
Mulai saat bersantai bersama anggota keluarga hingga menerima tamu, dilakukan di atas pasir.
Yang menarik, salah satu kamar di setiap rumah di desa ini berisi pasir sebagai tempat tidur ketika beristirahat.
Kebiasaan ini dilakukan turun-temurun sejak zaman nenek moyang mereka.
Tantangannya, harus rajin membersihkan kasur pasir tersebut, termasuk dengan cara ditapis atau diayak untuk membuang kotoran.
Dulu kebiasaannya tidur di pasir ini, maksudnya kalau pegel-pegel itu kalau tidur di pasir masih enak.
Menurut budayawan Madura Ibnu Hajar, tidur di pasir bagi warga di tiga desa itu merupakan kebiasaan yang sudah menjadi tradisi orang-orang sebelumnya. Dan ini ya bagus.
Mereka memiliki keyakinan tertentu jika tidak tidur di atas pasir berkaitan dengan aktivitas suami yang bekerja sebagai pelaut.
Nenek moyang mereka secara turun-temurun meyakini ketika kasur pasir itu sudah ditiadakan di sana, maka itu akan sedikit mendatangkan bala.
Kenapa? Karena suami-suami mereka, para lelaki mereka itu bekerja, artinya menjadi pelaut.
Sehingga pasir itu menjadi bagian dari kehidupan mereka.
Nah, bagaimana dengan sisi kesehatan?
Sebenarnya hal ini memiliki beberapa manfaat. Yang pertama, secara kandungan mikroorganisme di dalam pasir itu lebih sedikit.
Hal ini disebabkan karena pasir itu memiliki kandungan air, mineral, serta unsur haranya itu yang cukup rendah.
Serta suhu di dalam pasir ini relatif lebih hangat daripada jenis tanah yang lain.
Hal ini menyebabkan si mikroorganisme ini tidak suka untuk hidup di dalam pasir.
Dalam kondisi tertentu, tidur di pasir sebaiknya dihindari oleh seseorang yang memiliki alergi terhadap pasir.
Demikian halnya orang yang terluka, seperti karena tersayat atau sehabis melahirkan, karena beresiko terjadi infeksi.
Ahmad Rahman, Sumenep, Madura, Jawa Timur.